Kami menyoroti soal sebanyak 37 orang meninggal dunia akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Sebanyak 18 orang dinyatakan hilang.
Banjir lahar hujan menerjang kawasan di sekitar Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Data Basarnas hingga Minggu sore dilaporkan 37 orang meninggal dunia dan 18 lainnya dalam pencarian.
Dari korban meninggal, 3 orang belum teridentifikasi.
Sebanyak 34 orang dan 3 orang belum teridentifikasi di Rumah Sakit Bhayangkara.